Bertemu kembali, satu persatu saksi yang bisa membantu mengungkap kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam.
Tim kuasa hukum keluarga Vina dan Peggy mulai menyiapkan upaya-upaya untuk membuat terang kasus ini.
Usai menetapkan Pegi Setiawan sebagai tersangka utama dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon,
Penyidik bergerak cepat dengan memeriksa beberapa orang saksi.
Saksi yang diperiksa dalam 2 hari ini di antaranya Linda serta Lusiana, adik tersangka Pegi.
Usai mendampingi pemeriksaan Linda, tim kuasa hukum keluarga Vina sempat mengecek TKP lokasi jasad Vina dan Eki.
Di jembatan layang Jalan Raya Talun Cirebon.
Pengecekan dilakukan sebelum penyidik dan kejaksaan menggelar olah TKP pada pekan depan.
Sedangkan kuasa hukum Pegi tengah menyiapkan upaya.
Hukum menyampaikan keberatan pada penyidik Polda Jabar atas penahanan tersangka Pegi Setiawan.
Kalau untuk Pegi kita sedang membuat surat permohonan untuk nota keberatan atas penahanan Pegi sebagai tersangka.
Mungkin kita akan nanti ngobrol sama teman-teman tim dari kuasa hukum saksi-saksi juga setelah pemeriksaan saksi berikut.
Pakar Hukum Pidana Unsoed Hibnu Nugroho memberi tanggapan soal munculnya dugaan salah tangkap.
Yang dilakukan penyidik Polda Jawa Barat terhadap tersangka Pegi.
Hibnu bilang kesimpulan salah tangkap terlalu dini karena saat ini polisi masih lakukan pemeriksaan.
Kalau salah tangkap belum lah, sekarang kan masih proses lidik kan gitu kan.
Bukti juga masih pra-peradilankan.
Jadi terlalu dini kalau dikatakan salah tangkap.
Apalagi Polda Jawa Barat, saya kira.
Hati-hati berdasarkan bukti yang 8 tahun yang lalu dan perkembangan sekarang.
Untuk menentukan siapa tersangka yang sekarang, saya kira hati-hati.
Penangkapan Pegi Setiawan oleh penyidik Polda Jabar membuka kembali lembaran baru.
Pengungkapan kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi 8 tahun lalu.
8 pelaku lain sudah divonis dan kini proses hukum tengah dijalani Pegi.
Yang diduga sebagai pelaku utama di kasus ini.